Ya, dan inilah breaking news CNN Indonesia. Sebuah helikopter milik Basarnas mengalami insiden di wilayah Temanggung, Jawa Tengah. Dikutip dari detik.com menyebut heli tersebut tengah mengangkut anggota Basarnas untuk

jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

Mengalami insiden di wilayah Temanggung, Jawa Tengah. Dikutip dari detik.com menyebutkan bahwa heli itu adalah tengah mengangkut anggota Basarnas untuk proses penanganan pasca letusan Kawah Sileri di Gunung.

jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

Jam menuju reda. Karena dikhawatirkan ketika nanti sudah sampai di tengah jalan di kawasan Gunung Botak ini, hujan deras justru nanti akan menyulitkan proses evakuasi dari tim sendiri. Oke, bisa Anda uraikan lagi, Damar, seberapa sulit medan yang harus ditempuh oleh para evakuator untuk bisa menuju lokasi titik jatuhnya helikopter ini? Karena ini malam hari, tahu sendiri minim dengan penerangan. Ya. Otomatis menjadi pertimbangan utama, faktor utama tim untuk melakukan koordinasi. Yang kedua adalah sangat rapat dengan pepohonan. Ya, dikhawatirkan kalau tidak berhati-hati justru akan nanti
Menjadi membawa celaka bagi petugas tim sendiri. Ini tadi juga diperoleh koordinasi jika setiap tim atau setiap kelompok yang akan melakukan evakuasi akan didata terlebih dahulu. Jadi ketika berangkat kondisi tim dalam kondisi lengkap, tidak ada yang kurang satupun. Oke, apakah jika nanti akan dilakukan evakuasi, mungkin Anda bisa informasikan apakah nanti hanya personil saja

jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru